Keempat penumpang mobil ditemukan di aliran sungai sejauh 1 km dari lokasi pertama hilang.
Saat ditemukan, para korban masih berada di dalam mobil.
Mereka diduga terjebak di dalam mobil saat mobil yang mereka tumpangi terseret arus sungai yang tiba-tiba meluap.
Dibantu warga dan relawan, keempat korban langsung dievakuasi dari dalam mobil.
Isak tangis keluarga korban pecah saat jenazah keempat korban dievakuasi menuju mobil ambulans.
Untuk korban sudah berhasil kita evakuasi, Pak, dalam keadaan 44 dalam keadaan meninggal dunia, Pak.
Ditemukan di dalam mobil.
Semuanya ditemukan di dalam.
Diketahui, peristiwa hanyutnya mobil yang ditumpangi para korban terjadi.
Pada Minggu malam.
Saat itu, mobil berpenumpang 5 orang melintasi jembatan Sungai Pamah.
Kecamatan Deli Tua, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Saat melintas, tiba-tiba air sungai meluap dan menyeret mobil yang mereka tumpangi.
Salah seorang penumpang mobil berhasil menyelamatkan diri dengan keluar dari dalam mobil.
Sedangkan 4 penumpang lainnya terjebak di dalam mobil.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.